Memang tadi sekitar pukul 9 lewat 59 menit waktu Indonesia Barat telah terjadi ledakan di kawasan Cicendo, Bandung, Jawa Barat.
Dan saat ini pihak kepolisian sendiri sudah mengamankan satu orang pelaku yang diduga melakukan aksi tersebut.
Dan satu orang lagi dilaporkan melarikan diri.
Dan seperti yang terlihat di layar televisi Anda bahwa tadi sekitar pukul 9 lewat 59 menit memang pelaku berusaha untuk masuk ke kantor kelurahan.
Lalu polisi langsung mengepung kantor kelurahan tersebut.
Dan akhirnya polisi sudah mengamankan satu pelaku, namun sayangnya satu orang lagi dinyatakan melarikan diri.
Pelaku sendiri memang sempat terkena tembakan dari pihak kepolisian.
Dan saat ini polisi juga mengamankan sejumlah barang bukti di Taman Pandawa, Bandung, Jawa Barat.
Tempat itu merupakan lokasi ledakan bom panci.
Dan dari pantauan memang terlihat ada tutup panci yang digunakan sebagai bom panci di lokasi.
Dan lokasi sendiri sudah digaris polisikan.
Dan ini baru saja kami mendapatkan informasi bahwa ternyata memang pelaku yang diduga melakukan ledakan.
Tersebut berjumlah satu orang, bukan dua orang, tetapi satu orang. Dan saat ini sudah diamankan oleh pihak kepolisian dengan.
Kondisi terkena tembakan peluru dari pihak kepolisian.
Dan ini menurut berita yang dilansir oleh detik.com.
Puluhan polisi bersenjata lengkap ini melakukan pengepungan di kantor Kelurahan Arjuna Cicendo.
Berdasarkan informasi, memang pelaku yang berjumlah satu orang tersebut meledakan benda yang diduga bom di lapangan.
Kemudian ia lari ke kantor Kelurahan Arjuna.
Dan menurut Kapolda Jawa Barat Irjen Anton Charliyan, bahwa pelaku diduga menuntut agar Densus 88 ini melepaskan rekannya yang masih ditahan oleh pihak Densus 88.
Dan Anton Charliyan juga menyebut bahwa bom panci yang diledakkan ini berdaya rendah.
Dan situasi saat ini berdasarkan informasi yang kami dapatkan dari produser.
Lapangan kami, Franky Wijaya yang ada di Bandung, Jawa Barat tadi, bahwa kondisi sudah mulai kondusif.
Namun begitu, lalu lintas masih ditutup di kawasan tersebut.
Dan pihak kepolisian sendiri sudah memberikan garis polisi agar tidak dilintasi oleh warga.
Karena pihak kepolisian sendiri hingga saat ini masih melakukan sterilisasi di kantor kelurahan untuk berjaga-jaga.
Jika terjadi ataupun adanya bom.
Yang masih ada di kantor kelurahan.
Namun begitu, tadi juga Anton Charliyan, Irjen Anton Charliyan menyebut bahwa polisi telah mengamankan satu buah ransel.
Yang diduga dibawa oleh pelaku untuk membawa bom panci tersebut.
dan di sini juga ada beberapa buah ransel
Perlu kami sampaikan kembali bahwa polisi pada saat itu sebelum pelaku ditangkap dan juga diamankan.
Polisi sempat mengepung kantor Kelurahan Arjuna, Kecamatan Cicendo, Kota Bandung.
Dan dalam pengepungan tersebut memang ada suara letusan tembakan dari arah dalam gedung dan juga luar gedung.
Ini berarti bahwa pelaku kemungkinan juga membawa senjata begitu.
Tapi hingga saat ini kami juga belum mendapatkan.
Informasi yang jelas apakah pelaku benar-benar membawa senjata tersebut atau justru tidak, hanya membawa bom saja.
Memang tadi pantauan di kantor Kelurahan Arjuna, Jalan Pandawa.
Pukul 9 lewat 55 menit waktu Indonesia Barat.
Suara letusan terdengar ketika anggota polisi masuk ke kantor kelurahan.
Ada sekitar 5 polisi yang bersenjata laras panjang di lokasi.
Dan itu berdasarkan informasi yang kami peroleh dari detik.com.
Dan belum sampai 1 menit di dalam kantor, suara letusan juga terjadi.
Di mana suara letusan tembakan terdengar dari arah dalam gedung dan juga luar gedung.
Detik.com, polisi pelaku, maksud kami pelaku saat ini memang sudah teridentifikasi.
Dan pelaku merupakan jaringan lama JAT atau Jamaah Ansarut Tauhid.
Dan saat polisi bersiap melakukan evakuasi pelaku dari dalam gedung kelurahan.
Polisi sempat melakukan penembakan terhadap pelaku sehingga pelaku juga mengalami luka tembak.
Tapi belum diketahui di bagian apa pelaku tersebut terkena tembakan dari pihak kepolisian.
Karena tadi begitu saya grebek, saya ingin masuk.
Dia nembak duluan, langsung mundur lagi.
Karena laporan dari sementara kan hanya bawa ini sajam, kita berani masuk. Pas digerebek dia.
Lembaran korupsi.

Ya, ini detik-detik saat polisi berusaha untuk melumpuhkan.
Di kantor kelurahan yang ada di Cicendo, Bandung, Jawa Barat.